Kamar Dagang dan Industri mengajak untuk mengawal dunia usaha secara inklusif dan kolaboratif.
Di momen HUT ke-54 Kadin berharap semakin banyak pembangunan ekonomi yang dicapai untuk kinerja dunia usaha nasional.
Selain itu, sebagai pelaksana B20 mendatang, Kadin berharap mampu meningkatkan kesejahteraan masyarakat dan bangsa.
Dengan mendatangkan banyak investor dan membuka lapangan kerja.
Kamar Dagang dan Industri memperingati hari ulang tahun ke-54.
Mengawali hari jadinya tersebut, Kadin menggelar turnamen golf dengan para pengusaha.
Ketua Umum Kadin Indonesia Arsyad Rashid mengungkapkan.
Dengan berolahraga, mampu mengasah jiwa kompetisi dan sportivitas para pengusaha.
Hari lahir Kadin Indonesia dan pada hari ini adalah 54 tahun.

hari wakil kadin indonesia berdiri
Jadi ini adalah suatu hadiah ulang tahun ya, bersama-sama pada resmi kita melakukan syukuran.
Nah, syukuran ini diawali dengan namanya olahraga.
Kenapa golf? Karena itu bagaimana kita bisa berkompetisi melawan diri sendiri.
Itu adalah bagaimana sportivitas yang ada bahwa selain berkompetisi dengan yang lain.
Tapi yang paling penting adalah bagaimana bisa berkompetisi dengan diri sendiri.
Nah, itu menjadi spirit utama bagaimana.
Sebagai seorang pengusaha, kita ini bisa menjalankan tugas kita.
Menjadikan spirit sportivitas dan juga dari competitiveness terhadap diri sendiri.
Selain itu, lembaga yang berkiprah sejak tahun 1968 ini.
Juga ditunjuk sebagai pelaksana B20 atau Forum Diskusi Bisnis Global.
Arsyad berharap acara B20 mampu mendatangkan banyak investor dan peluang usaha.
Bagi masyarakat dan pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Kami membantu pemerintah untuk support pemerintah.
Sekarang khususnya untuk B20 karena sebagai atensi dunia sekarang ini.
Karena dengan adanya G20, semua dunia akan melihat Indonesia.
Dan harapannya dengan demikian bahwa kita bisa memperlihatkan pada dunia bahwa ini adalah Indonesia baru.
Ingin mengundang semua investor dan juga pedagang untuk berdagang dengan Indonesia.
Invest di Indonesia karena kita siap untuk bersama-sama membangun.
karena utamanya pada saat ini

Arsyad optimistis dengan inklusif dan kolaboratif.
Indonesia mampu bertahan bahkan meningkatkan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Di tengah tantangan kenaikan harga BBM dan inflasi.